kok masih bisa
Kan saya bilang kamu tunggu aja di sana.
Hati-hati, Pak. Lain kali kamu jangan nekat kayak gini. Kamu gak apa-apa? Om, Om. Nih, kamu pakai ini. Biar nggak luka banget. Ya. Om, Om, Om. Sini saya bantu. Andin, kamu tahan di sini sebentar ya. Andin, Andin, Andin. Papa!
Tunggu aja di sana. Sini, saya bantu. Oh, Pak, saya nggak bisa jalan, Pak. Sakit, Pak. Pak, nggak apa-apa, Pak. Pak, nggak apa-apa. Udah, Pak. Turunin saya, Pak. Turunin saya, Pak. Nggak apa-apa, Pak. Petugas.